Kenapa bisa anting ini ada di Andin?
Bu, mana pesanan saya? Saya udah lapar nih.
Sebentar ya, Mas.
Ren, maaf ya, tadi mama matiin. Soalnya orangnya tadi minta air putih.
Sekarang dia lagi pesen ayam penyet, itu lagi dibuatin ayam penyetnya.
Mamah gak mungkin bohong. Saya harus cek ke Surabaya.
Aku minta bantuan mama buat ngelakuin sesuatu.
Udah sore mandi.
Bentar ya, Din.
Aku kasih tau mama deh kalau antingnya udah ketemu.
Biar mama gak nyari-nyari lagi.
Ma, sebelah anting yang waktu itu ada di koper aku udah ketemu.
Ternyata disimpan sama Rena. Besok aku kasih ke mama ya.
Ma, sebelah anting yang waktu itu ada di koper.
Per aku.
oh mah pas
ma eren enggak biru
kasih ke mamanya
Waktu.
Dibeli untuk Elsa.
Aku mau beli anting untuk Elsa.
Kan dia baru aja.
Jadi brand ambasador.
Kita kasih dia penghargaan.
Gak apa-apa ya? Gak apa-apa.
Pilih aja dulu.
Ya, mau cari apa, Bu?
Gelang, kalung atau anting?
Saya mau cari anting hadiah untuk anak saya, Mbak.
Ini banyak model anting yang bisa Ibu dan Bapak pilih.
Yang mana ya?
Kayaknya yang ini deh, Mbak.
Sama mutiara ini cantik sekali.
Cocok kayaknya buat Elsa.
Pa, coba lihat deh.
Menurut kamu gimana?
Bagus kan untuk Elsa?
Bagus itu. Mau yang ini.
Sepasangnya berapa, Mbak?
Oh, yang itu 55 juta, Bu.
Modelnya sangat cantik dan elegan.
Apa nggak terlalu kemahalan?
Kalau berlian itu.
Harga segitu itu wajar, Pak.
Kamu terlalu memanjakan Elsa.
Udah gak usah lah, terlalu mahal itu.
Mama tuh gak manjain Elsa.
Ini kan dalam rangka.
Kasih penghargaan untuk Elsa.
Supaya kerjanya dia lebih semangat lagi.
Waktu Andin keterima jadi dosen junior.
Kamu gak kasih apa pun.
Andin itu nggak perlu pakai anting besar besar, Pak.
Dia kan dosen.
Ya nggak mungkin lah dia gayanya berlebihan.
Jadi dosen itu nantinya contoh buat yang lain.
Ya gayanya harus sederhana, bersahaja.
Itu papa setuju sih.
Ya, terserah kamu lah, terserah kamu lah.
Iya, seharusnya ini antingnya Elsa.
Terus kenapa bisa anting ini ada di Andin?
Mana pesanan saya?
Saya udah lapar nih.
Sebentar ya, Mas.
Ya, sebentar ya, Mas.
ini biar aja
Ini biar aja saya yang bawa ke sana.
Kamu buatin langsung.
Gue benar-benar gak bisa mikir lagi.
Gue harus gimana untuk nyegah.
Supaya Aldebaran tetap yakin.
Kalau Reina itu anaknya Roy.
Biar dia gak mikir.
Untuk tes DNA Reina dan Nino.
Gua kasih tahu.
Gua tolong beliin tiket ke Singapura.
Saya udah kasih kamu 150 juta.
Kamu cari aja sendiri.
Gue gak ada kartu kredit.
Kalau gue beli di travel.
Terus gue ketangkep di situ.
Kalau gue ketangkap polisi.
Gue gak mau sendirian.
Lu harus terjerat juga.
Sekarang kamu kirim data-data kamu.
Supaya saya bisa beli tiketnya.
Elsa, Mama rasa ini udah keterlaluan.
Kamu gak perlu ikutin terus apa maunya dia.
Dia itu sebenarnya cuma mau meres kamu aja, Elsa.
Sa.
Sialan tuh preman.
Ini kalau udah kayak begini gak bakal berhenti nih.
Mau sampai kapan hidup gue gak tenang?
Itu kamu yang bawa ya.
Ini makanannya, Mas.
Ini ada es jeruk.
Ada timun nggak?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.